Kalau kita lihat tadi sedikit cuplikan film Ibu Maafkan Aku, saya jamin pasti Anda akan tersentuh, begitu terenyuh. Langsung saja saya ajak Anda untuk berbincang dengan para pemain film tersebut.
Sudah ada Ade Firman, ada Meriza, dan juga ada Ibu Christine Hakim. Apa kabar semuanya?
Bu Christine, saking terenyuhnya, saking apa ya, film ini begitu Menyentuh sekali ketika pertama kali baca skripnya. Menyentuh, ya?
Saya sudah nangis, Mbak, terus terang. Karena akhirnya saya berpikir begitu baca skrip, ya wah kok ini seperti peringatan buat saya.
Sebenarnya orang yang nomor satu diperingati itu saya, karena saya sekarang dalam kehidupan sehari-hari saya tinggal bersama sama dengan ibu yang berusia 81 tahun.
Dan terus terang saya galak, agak galak sama ibu saya. Tapi ndak mampu. Sebetulnya galaknya tapi karena ibu saya tuh begitu energik, jadi suka lupa. Adikku ini mau ngejar prestasi. Dan kamu racuni otaknya
Karena rumah kami ada.
Konturnya gitu ya. Jadi kadang-kadang suka lupa bahwa kontur itu suka handphone sambil jalan, hujan-hujan nanti keluar masuk ke dapur yang saya khawatir tuh kepleset gitu ya.
Jadi kadang-kadang saya suka agak keras gitu loh.
Bermain di puluhan judul film selama ini, baru pertama kali akhirnya mengajak ibu juga ikut serta untuk ini loh skripnya, ini loh. Iya, betul.
Betul, saya jarang sekali memberikan.
Karena saya ingin tahu juga.
Bagaimana perasaan ibu membaca ini gitu ya. Karena saya kira ini pasti dialami juga oleh ibu saya gitu. Dan betul ternyata.
Bahkan waktu beberapa yang lalu itu keluar artikel di koran, apa yang saya sampaikan juga saya menjadi lebih bisa berhati-hati menjaga perasaan ibu saya.
Ibu saya baca artikel itu juga terus nangis gitu loh.
Dan ketika kemarin premier.
ketika kemarin premiere
Aku jadi mau nangis. Enggak, ini.
jadi kamu bukan nangis sedih ini nangis tersaruh kan
mau tanya ke anaknya deh
Betul, iya. Mau tanya.
merita anak kedua
Deh. Iya deh. Ini anak.

boleh diceritain gimana rasanya dan berperan sebagai apa di sini
Boleh diceritain gimana rasanya dan berperan sebagai apa di sini?
Oh ya, saya di sini berperan sebagai Banyu, anak pertama dari Ibu Hartini.
Saya tuh karena periodiknya keluarga kita ini, saya dari SD mempunyai bapak.
Sampai akhirnya bapak kami meninggal.
Dan Banyu ini tumbuh menjadi anak yang terpatri dalam dirinya tuh menjadi kepala keluarga di rumah ini.
Harus mensetir karena dia anak pertama, dia harus bertanggung jawab.
harus bersetir karena dia anak pertama dia harus bertanggung jawab

Sampai akhirnya kadang di saat usia remaja gitu mempunyai adik yang gendis ini, yang namanya juga anak perempuan.
Maunya pacaran gitu kan, apa mengenal cinta.
Nggak boleh, keluarga kita ini nggak boleh pokoknya gitu.
Kita harus sukses dulu, apa dulu baru boleh gitu.
Jadi nyebelin sekali jadi film awalnya.
Tahu bener.
Tapi kalian juga terharu juga nggak ketika
Apa pertama kali disodorin atau ditawarin skripnya terus akhirnya melihat, oke, gini ceritanya.
Banget sih kalau aku waktu pas syukuran aku sempat bilang film ini sama kayak ibu, ini reminder buat aku gitu.
Cuman setelah mengalami proses syuting, terus udah lihat hasilnya kemarin, ini tuh malah jadi kayak sentilan buat aku bahwa kita tuh harus tetap pada tracknya untuk memuliakan seorang ibu gitu.
Apalagi ditambah di film ini tuh relate banget sama aku juga kan udah nggak ada ayahnya. Tapi ndak
Jadi udah inget banget perjuangan ibuku, mungkin bentuknya nggak sama-sama Ibu Hartini ya, ibu dengan memecah batu. Adikku ini mengejar prestasi. Dan kamu lagi malah berebut pacar
Tapi aku rasa intinya pun ibuku tuh melakukan hal yang sama. Aku cinta sama Gendis. Cinta apa gue? Essence.
Mau ke ibu lagi deh, ke Bu Christine lagi.
Bu Christine berperan sebagai karakter Bu Hartini. Ibu Hartini berprofesi sebagai seorang pemecah batu di wilayah Yogyakarta, di kawasan Yogyakarta, Bantul.
Oh, oke. Muntilan itu Magelang ya.
Gimana boleh di, ini pasti kan sesuatu yang baru, pemecah baru.
Ya, setahu saya itu bukan pekerjaan yang mudah, begitu butuh apa fisik yang kuat untuk memakul apa ya puluhan kilo.
15 kilo? Satu keranjang tuh ya.
Keranjang bakul itu.
Ada cerita menarik apa, Bu Christine?
Waktu saya ke sana dan ini apa komunitas pemecah batu itu mereka sangat sekali.
Kekeluargaan gitu loh, kompak ya.
Jadi begitu saya datang, mereka tahu bahwa saya harus berperan itu langsung mereka semua datang menghampiri, memberi kasih pinjam peralatan-peralatan gitu ya.
Terus memberi contoh bagaimana caranya gitu loh.
Jadi mungkin sebelum syuting saya 1 jam ya saya terus aja pecah-pecah batu gitu.
Nggak sih luka-luka atau apa gitu?
Enggak sih, alhamdulillah enggak.
Bagi seorang Christine Hakim yang sudah malang melintang di dunia perfilman tanah air, puluhan judul film,
Gak hanya di Indonesia, internasional juga namanya besar, banyak sekali penghargaan.
Apa yang membedakan film film ini dengan film film sebelumnya?
Ini di film Ibu, walaupun ini fiction ceritanya, tapi karena menggambarkan tentang sosok hamba Tuhan yang memang apa ya? Aku juga dapat beasiswa Universitas
Ibu ini seperti mata air gitu loh. Tapi ndak aku ambil.
Semua bersumber dari situ.
Nah, sehingga ini yang juga saya rasakan kok hampir sama pengalaman yang saya dapatkan, pengalaman spiritual yang saya dapatkan pada saat saya bermain film sejarah.
Jadi buat saya film ini juga mempunyai nilai yang berbeda dengan film-film fiction yang lain yang pernah saya mainkan. Gitu.
Jadi untuk Anda semua ini harus wajib ditonton tanggal 10 November.
Thank you.
Buat untuk filmnya nanti semua ke depan dan juga karirnya tentunya.